Beribadah haji ke Tanah Suci adalah impian umat Islam di seluruh dunia.
Warga Indonesia bahkan ada yang harus menunggu belasan tahun.
Agar bisa mendapatkan kesempatan ini.
Ini suasana pagi sekitar pukul 8.30.
Namun kabar mengejutkan dan menjadi viral belakangan.
Jemaah haji reguler asal Indonesia membeberkan sejumlah fakta.
Di antaranya harus berjam-jam menunggu bus di tengah cuaca panas ekstrim di Musdalifah.
Jatah makanan yang terlambat datang, hingga tenda di Mina yang melebihi kapasitas.
Tak hanya pada jemaah haji reguler.
Jemaah haji khusus pada tahun ini juga merasakan kelebihan kapasitas.
Dampak dari penambahan kuota haji oleh pemerintah Arab Saudi.
Kami mencoba melihat Maktab 333 di Mina, tempat sebagian jemaah haji khusus ditempatkan.
Lokasi Maktab 333 atau dahulu dikenal Maktab 103.
Berada kurang dari 1 km dari bangunan Jamarat, tempat melempar jumroh.
Maktab seluas 3.800 meter persegi ini disiapkan dengan fasilitas demi kenyamanan jemaah.
Tersedia makanan di sejumlah titik hingga sejumlah sudut yang dibuat dengan suasana kafe.
Tempat bagi jemaah menunggu waktu ibadah.
Kamar mandi pun disebar di beberapa titik untuk kebutuhan mandi, buang air hingga berwudu.
Untuk beristirahat terdapat ruang dengan kasur sofa lipat.
Di sini terdapat jemaah dari masing-masing penyelenggara ibadah.
Meski tampak nyaman, faktanya maktab ini terlihat ramai karena terdapat kelebihan 500 anggota jemaah.
Seharusnya kapasitas maktab sekitar 3.500 anggota jemaah, namun diisi oleh sekitar 400 anggota jemaah.
Meski begitu, para penyelenggara haji khusus yang tergabung dalam Himpunan Penyelenggara Umroh dan Haji atau HIMPUH.
Merasakan perubahan baik saat pemerintah Arab Saudi membuka pelayanan dari enam syarikat berbeda sehingga tidak ada monopoli.
Pihak penyelenggara bisa langsung berkoordinasi dengan pihak penyedia layanan untuk menyesuaikan kebutuhan.
Dilakukan oleh pihak di Fullbed sudah maksimal dan kami merasakan sekali perubahan yang begitu signifikan dalam hal servisnya. Ya.
Contohnya seperti kami yang dilakukan di Maktab 33 ini, segala pertimbangan komposisi dan juga jumlah jamaah.
Diatur sedemikian rupa bekerja sama antara Himpuh sendiri sebagai asosiasi dan juga dengan pihak services dari Maktab 33 maupun 34.
Nah, melihat kondisi yang ada memang semua maktab terjadi overload. Ya, tetapi bagaimana penanganan itu, kerjasama itu bisa berlangsung dengan baik.
Ketua Maktab 333 dari Duyuf Al-Bait mengaku tetap berusaha memberikan pelayanan maksimal meski terjadi kelebihan kapasitas.
Akibat keputusan pemerintah untuk menambah kuota.
عمل باختصار خدمات المكتب في مقابل أنه الحجاج يكون لهم مساحة أكبر، لكن حاولنا بقدر المستطاع.
إن شاء الله أنا شايف الحجاج مبسوطين، وإن شاء الله نجحنا في المهمة هذه، بس ببساطة بس.
Kerjasama dan komunikasi yang baik penyelenggara ibadah haji dengan penyedia layanan di Arab Saudi agar jamaah yang sudah bertahun-tahun merindukan jadi tamu Allah.
Dapat maksimal melaksanakan ibadah mereka.